Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur akan melepas liarkan ke habitat aslinya 35 ekor satwa termasuk 6 komodo yang berhasil diamankan pihak kepolisian.
Hingga saat ini 35 ekor satwa tersebut masih dalam perawatan BKSDA.
Lima ekor satwa yang berhasil diamankan pihak kepolisian saat ini dalam proses perawatan oleh Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur.
Di antaranya ada 6 ekor komodo, berbagai jenis burung, binturong, dan lainnya.
Hingga Kamis 28 Maret, seluruh satwa masih dalam pemeriksaan untuk mengetahui asal habitatnya. Makannya apa iki, Mas?
Selanjutnya mereka akan dipasangi chip khusus untuk mempermudah pengawasan sebelum dilepasliarkan di habitatnya.
Ketiga, seluruh barang bukti, khususnya yang komodo sudah kita pasang chip untuk memberikan identifikasi.
Sehingga kalaupun nanti ada tindak lanjut berikutnya baik oleh dirilis maupun kebijakan yang lainnya.
Mereka sudah terdata.
Jawa Timur menjadi salah satu pintu masuk dan keluar aktivitas perdagangan satwa dilindungi.
Pihak BKSDA menghimbau warga Jawa Timur dapat segera melaporkan bila mengetahui keberadaan satwa-satwa dilindungi pada tempat yang tak semestinya. Riko Ardiansyah, Sidoarjo.